Good morning, kabar pagi ini kita buka dari teks pidato Mendikbud Nadiem Makarim jelang Hari Guru Nasional pada tanggal 25 November yang viral di media sosial. Sehingga kita bisa diberikan kesehatan dan kesempatan untuk mendapat memperingati hari yang sangat bersejarah bagi bangsa Indonesia.
yaitu Hari Sumpah Pemuda ke-91. Dalam teks pidato yang pertama kali dibagikan di akun Instagram resmi kemdikbud.ri ini, Nadiem menuliskan keresahannya akan nasib para guru di tanah air.
Guru Indonesia yang tercinta, tugas Anda adalah yang termulia sekaligus yang tersulit. Anda ditugasi untuk membentuk masa depan bangsa, tetapi lebih sering diberi aturan dibandingkan dengan pertolongan.
Anda ingin membantu murid yang mengalami ketertinggalan di kelas, tetapi waktu Anda habis mengerjakan tugas administratif tanpa manfaat yang jelas.
sementara di akhir teks pidatonya nadi menuliskan keresahannya akan nasib para guru di tanah air
Nadiem juga memberi pesan kepada para pendidik di seluruh Indonesia untuk melakukan perubahan kecil di dalam kelas.
Ajaklah kelas berdiskusi, bukan hanya mendengar. Temukan suatu bakat dalam diri murid yang kurang percaya diri, hingga tawarkan bantuan kepada guru yang sedang mengalami kesulitan.
Nadiem punya harapan besar jika setiap guru melakukan ini secara serentak, maka kapal besar bernama Indonesia itu pasti akan bergerak maju.
Pidato ini lantas mendapat tanggapan dari sejumlah pihak, mulai dari musisi Ananda Badudu hingga Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo yang menyebut bahwa isi teks pidato Nadiem tanpa basa-basi dan langsung pada persoalan.